Sementara itu pertumbuhan industri properti di Jawa Barat masih belum sesuai harapan.
Dan hanya sebagian kalangan yang bisa membeli rumah.
Kebijakan pemerintah seperti mengizinkan KPR tanpa uang muka.
Dipandang kurang bisa mendongkrak industri karena bunga kredit sedang naik.
Kondisi industri perumahan di Jawa Barat mengalami pertumbuhan positif di tahun 2018 ini.
Namun, pertumbuhan itu masih di bawah harapan.
Akibatnya, hanya kalangan tertentu yang pada saat ini bisa membeli rumah. Kalau kita menggunakan data BI, data OJK, bahwa memang
Positif pertumbuhannya. Dan Indonesia sendiri pasti dipengaruhi kondisi global yang ada. Namun pertumbuhan yang positif sesuai dengan data BI dan OJK sendiri yang masih di bawah satu digit itu tidak mengcover, tidak mencukupi terhadap kebutuhan ataupun supply yang ada. Nah, sehingga apa? Di situlah apa ya namanya bottleneck-nya.
Jadi hanya kondisi tertentu atau masyarakat kondisi tertentu yang bisa mengakses untuk mendapatkan rumah itu.
Kondisi industri perumahan yang kurang kuat ini membuat pemerintah menggelar kebijakan baru.
Mengizinkan bank tertentu mengucurkan KPR tanpa uang muka.
Namun, kebijakan ini dipandang tidak akan langsung mendongkrak lonjakan permintaan.
Karena pada saat sama bunga bank sedang tinggi. Apabila
Hanya diperbaiki dari sektor perbankan saja dan tidak diikuti dengan efisiensi.
Yang dilakukan oleh pihak pengembang perumahan, kondisi tidak akan membaik.
Kita harus akui sebagian besar juga perumahan tergantung pembiayaan perbankan.
Maka saya kira ya saya agak pesimis begitu ada terjadi lonjakan permintaan yang cukup ya signifikan lah begitu ya.
Meskipun saya kira ya Bank Sentral akan menempuh sudah kebijakan berkaitan dengan pelonggaran LTV, loan to value ya.
Tapi jangan lupa pada saat yang bersamaan saya kira tingkat suku bunga kredit KPR juga akan naik begitu ya.
REI Jawa Barat menyatakan bahwa kebutuhan rumah di Jawa Barat mencapai 3,5 hingga 4 juta rumah per tahunnya.
Rumah tipe 21 hingga tipe 70 masih menjadi favorit para konsumen di Bandung dengan menyasar pangsa pasar keluarga baru.
Kalau di perumahan kami mungkin.
Yang sekarang banyak terjual itu adalah rumah-rumah kecil ya, terutama untuk keluarga-keluarga baru yang harganya di bawah 600-700 juta, itu yang jadi produk terbanyak terjual di kami di tahun 2018.
Tipe inilah yang terus dibuat oleh pihak pengembang agar unit-unit rumahnya bisa langsung terjual di tengah kondisi industri yang cenderung kurang menggembirakan.
Wilam Nasution, Bandung.